Kamis sore, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan atau PDI Perjuangan dan Partai Gerindra.
Melakukan penjajakan koalisi pemilihan gubernur DKI Jakarta.
Saat ini kedua partai sedang gencar melakukan penjaringan calon gubernur DKI.
Rencana koalisi itu ditanggapi santai oleh Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Ya kan, ulang lagi kan PDIP dan Gerindra kan, bagus tuh.
Mana ada cerita Gerindra nyalonin Ahok?